Bagi atlet-atlet Indonesia, tahun 2021 menjadi tahun yang penuh dengan agenda olahraga.
Penundaan akibat pandemi COVID-19 yang terjadi tahun lalu.
Membuat Olimpiade Tokyo, Pekan Olahraga Nasional di Papua, dan SEA Games di Vietnam.
Semuanya digelar di tahun 2020.
Dan meski pandemi belum juga meredah,
Di awal tahun ini, para atlet, pelatih, dan ofisial tim Indonesia.
Juga sudah mulai mengikuti sejumlah kejuaraan di luar negeri.
Atlet-atlet bulu tangkis Indonesia saat ini tengah berada di Thailand.
Untuk mengikuti kejuaraan di sana.
Sementara di cabang atletik, beberapa atlet tengah bersiap.
Untuk mengikuti kualifikasi Olimpiade Tokyo di Tiongkok pada bulan Mei mendatang.
Dengan kondisi tersebut, vaksin COVID-19 yang sudah tiba di Indonesia.
Bisa menjadi salah satu solusi bagi atlet atlet Indonesia.
Yang harus berpergian ke luar negeri membela nama bangsa.
Kita kan nggak tahu di luar tuh coronanya kayak gimana kan.
Biar lebih aman aja kalau divaksin.
Cuman vaksinnya harus diuji coba dulu 100% gitu.
Dipastikan dulu aman apa enggak.
Kalau itu bagus menurut pemerintah ya.
Mau gimana lagi, kita ya siap aja gitu kan.
Memang harus vaksin untuk kebaikan itu nggak apa-apa sih.
Yang penting kita berlombanya safety.
Nggak terkena COVID-19.
Rencana memprioritaskan para atlet, pelatih, dan ofisial.
Untuk mendapatkan vaksin memang sudah dikemukakan.
Oleh Menpora Zainuddin Amali.
Kita akan mempersiapkan atlet.
Dan pelatih kita untuk divaksin di awal.
Nah, sekarang ini kami sedang mendata.
Karena itu kan harus by name, by address.
Dan lengkap datanya usia berapa dan lain sebagainya.
Cabang olahraganya apa.
Nah, itu sekarang sedang kami rampungkan.
Hal yang harus menjadi perhatian berikutnya adalah.
Rencana pelaksanaan Pekan Olahraga Nasional di
di tengah kondisi ini
di tengah kondisi ini
Di tengah kondisi pandemi yang serba tak pasti,
Persiapan PON yang rencananya berlangsung di bulan Oktober mendatang.
Masih terus berjalan.
Namun KONI Pusat yang berkoordinasi dengan Panitia Besar PON Papua.
Sudah menyiapkan sejumlah langkah antisipasi.
Termasuk menjadikan Olimpiade Tokyo yang berlangsung.
Di bulan Agustus 2021 sebagai rujukan.
Mungkin PON-nya tetap jalan.
Kita atasi dengan broadcasting televisi yang besar.
Kemudian dengan streaming.
Video streaming juga yang kuat.
Sehingga memberikan kesempatan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Juga untuk menyaksikan event itu.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia memang mempengaruhi seluruh aspek kehidupan.
Tak terkecuali dunia olahraga.
Dari sejumlah event olahraga yang akan berlangsung tahun ini,
Pemerintah harus memastikan faktor kesehatan dan keselamatan menjadi prioritas utama.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Ari, Jakarta.